Berawal dari keprihatinan dengan banyaknya sampah yang dibuang di pinggir jalan, warga di Magetan, Jawa Timur memperindah kawasan tersebut dengan ban bekas yang dihias.
Banyaknya sampah yang dibuang di pinggir jalan mendorong warga di Magetan, Jawa Timur memutar otak mengatasinya.
Akhirnya mereka menghiasi tempat itu dengan ban bekas yang dilukis.
Ban bekas dengan aneka warna tersebut menjadi hiasan sepanjang jalan yang selama ini jadi tempat pembuangan sampah liar.
Bermodal cat dan kuas, warga yang tergabung dalam komunitas peduli lingkungan atau Kopling.
Kelurahan Manggi, Kecamatan Barat, Kabupaten Magetan, beramai-ramai melukis ban bekas sesuai kehendak hatinya.
Ada lukisan bunga, hewan, lukisan tokoh kartun, hingga lukisan abstrak.
Enggak, ini juga relawan senang.
Aja, kalau lingkungannya bersih senang kita aja.
Ban bekas yang sudah selesai dilukis selanjutnya ditata rapi di tepi jalan yang sebelumnya menjadi tempat pembuangan sampah liar.
Kini, jalan kampung yang sebelumnya kumuh dan berbau sudah berubah menjadi kawasan indah.
Untuk ide ini karena tingkat keprihatinan kita ya kepada masyarakat yang kurang sadar membuang sampah.
Sehingga mereka-mereka itu membuang sampah itu seenaknya.
Di tepian sungai.
Ini dan juga di tepian Jalan Raya Barat ke Purwodadi.
Dengan harapan masyarakat-masyarakat yang kurang sadar tentang sampah itu tidak membuang sampah di sini.
Aksi relawan peduli lingkungan ini sudah berjalan sekitar 2 bulan.
Diharapkan dengan dipasangnya ban bekas yang sudah dihiasi tersebut.
Masyarakat sadar dan enggan untuk kembali membuang sampah sembarangan di pinggir jalan.
Inam Tohari, Magetan.